Saya sempat berpikir untuk mengakhiri hidup. Nah, jangan pernah berharap kaya dari judi. Kalau kamu mau kaya, jadi bandar ya, jangan jadi pemainnya.
Inilah tampilan judi gacor atau judi online kini.
Berwarna-warni, memakai ikon yang lucu, dan tak ketinggalan sound yang ceria. Oke, ada hijau.
Sekilas, judi online tak ubahnya permainan anak-anak yang mudah diunduh dari toko aplikasi online.
Situs judi online bahkan banyak menampilkan sosok kartun yang mudah tersimpan diingatan.
Tujuannya satu, agar permainan judi cepat diterima.
Dan mengakar di seluruh lapisan masyarakat, termasuk remaja dan anak-anak.
Benar, itu menjadi triggers namanya.
Jadi waktu misalnya dia menang, kemudian ada suara-suara tertentu.
Atau ada gambar yang ditampilkan, itu menjadi terekam dalam memori jangka panjang dia.
Bahwa pada saat itu terjadi, aku menang sekian banyak.
Dan ketika ada muncul fitur itu, maka dia langsung berasa, oh.
Mengingatkan dia akan kemenangan dulu.
Dan dia kemudian ingin sekali bermain games judi online itu.
Jadi, hilangkan anggapan bahwa judi online seperti permainan judi yang kita kenal dulu.
Rentan digerebek atau gampang ketahuan istri dan diarak pulang.
Judi online dirancang dengan unsur-unsur keceriaan.
Lebih private, santai,
Dan penuh kesenangan.
Saya untuk melakukan game namanya slot Olympus ini hobi aja.
Mas, kalau kayak gini paling terbesar kalah berapa?
Saya paling terbesar kalah nominalnya 8 jutaan. 8.
Juta. Itu dalam waktu berapa lama bermain?
Itu kurang lebih 1 jam.
Saya akan mengajak Anda menelusuri kejamnya perjudian di era digital.
Yang bisa membuat pecandunya sulit keluar dari lingkaran setan.